Ya, kita kembali ke informasi kecelakaan yang menewaskan artis Vanessa Angel.
Saat ini saya sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Lukman Rozak.
Yang berada di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jatim.
Lukman, bisa disampaikan berapa korban meninggal dunia dan luka dalam kecelakaan ini?
Baik, selamat sore Taufik Imansyah.
Benar sekali, hari ini telah terjadi kecelakaan tragis ya.
Yang melibatkan artis Vanessa Angel.
Suaminya dan tiga penumpang lainnya.
Jadi kecelakaan ini terjadi di tol Mojokerto Jombang.
Tepatnya di KM.
Dan saat ini polisi masih sedang melakukan identifikasi terhadap jenazah dan para korban lainnya.
Gitu, Taufik Imansyah.
Lukman, apakah sudah bisa dipastikan bahwa korban meninggal
Dunia itu adalah Vanessa Angel dan suaminya, Febri.
Ya, berdasarkan data sementara yang kita peroleh dari PJR Tol Ditlantas Polda Jatim,
Mobil yang ditumpangi Vanessa Angel ini berwarna putih dan dalam kondisi ringsek di bagian depan dan belakang.
Berdasarkan kartu identitas atau KTP yang ditemukan polisi di lokasi.
Korban diketahui atas nama Vanessa Azania dan Febri.
Andriansah atau suaminya.
Keduanya dinyatakan meninggal dunia di lokasi kejadian oleh pihak kepolisian.
Selain Vanessa dan suaminya, ada juga tiga penumpang lainnya.
Termasuk anak pasangan selebriti ini juga dikabarkan ikut dalam mobil naas ini.
Ketiga korban yang selamat ini langsung dilarikan ke Rumah Sakit Kertosono untuk mendapatkan perawatan medis.
Dari keterangan.
Kepala satu.
Dir Direktorat Reserse Lalu Lintas Polda Jatim.
Melalui pesan singkat WhatsApp.
Nama-nama korban ini di antaranya adalah Febri Ardiansyah, Vanessa Azalia,
Dengan alamat Jalan Diamond 1 Strip 71 Srengseng, Jakarta Barat.
Sedangkan tiga lainnya masih dalam proses identifikasi.
Lukman, apakah Anda sudah mendapatkan keterangan dari polisi terkait dugaan penyebab kecelakaan?
Karena ini yang kami dapatkan informasinya adalah kecelakaan tunggal. Apakah begitu? Betul?
Ya, sejauh ini belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian terkait penyebab terjadinya kecelakaan.
Namun dilihat dari kondisi kendaraan yang ringsek di bagian samping dan depan.
Kemungkinan besar ini adalah kecelakaan tunggal.
Dan dugaan kuat dikarenakan ada human error atau kesalahan mesin.
Tapi polisi masih terus menyelidiki penyebab kecelakaan ini.
Jadi masih belum bisa memastikan apakah penyebabnya karena human error atau mesin.
Tapi yang jelas ini adalah kecelakaan tunggal. Seperti itu, Taufik Imansyah.
Baik, kemudian bagaimana dengan ketiga korban luka? Dibawa ke rumah sakit mana?
Apakah Anda sudah mendapatkan informasi?
Ya, ketiga korban yang selamat ini, yang luka ini, itu masuk dalam rombongan mobil yang ditumpangi Vanessa dengan suami.
Salah satu korban itu diduga adalah anak dari pasangan selebriti ini.
Dan alhamdulillah ketiga orang ini masih selamat dan sekarang dirawat di Rumah Sakit Kertosono, Jawa Timur untuk mendapatkan perawatan medis.
Sementara jenazah Vanessa Angel dan suaminya saat ini masih dalam proses penanganan dan perjalanan menuju ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jatim untuk dilakukan autopsi dan identifikasi terhadap kedua jenazah.
Baik, baik. Lokman Rozak, kami masih tunggu perkembangan terbaru terkait kecelakaan yang menimpa artis Vanessa Angel.
Dan sebelumnya terima kasih atas laporan Anda.